Sport Lovers, Borobudur Marathon 2024 akan kembali digelar 1 Desember 2024 mendatang di Magelang, Jawa Tengah.
Dengan berbagai program dan persiapan matang, Bank Jateng Borobudur Marathon 2024 diharapkan menjadi acara yang tidak hanya memajukan olahraga,
Namun juga memberikan dampak positif bagi perekonomian dan komunitas lokal.
Bank Jateng Borobudur Marathon 2024 akan kembali digelar di Magelang, Jawa Tengah.
Borobudur Marathon 2024 akan digelar pada 1 Desember.
Gelaran Bank Jateng Bormar 2024 mengangkat tema Run On, Mark It.
Tema ini mengajak para pelari dari seluruh Indonesia dan luar negeri untuk menembus batas, menunjukkan determinasi,
Melengkapi perjalanan lari mereka dan meninggalkan jejak serta legasi di Borobudur Marathon.
PJ Gubernur Jateng Nana Sudjana mengatakan evaluasi yang terus dilakukan setiap tahunnya menjadikan perhelatan tahun ke
Borobudur Marathon menjadi lebih tertata dan
Lebih baik, sehingga multiplier effect bisa dirasakan lebih banyak lagi oleh masyarakat Magelang dan Jawa Tengah.
Kalau kita flashback ke belakang di tahun 2023 bahwa kita ya bersyukur telah melaksanakan Bank Jateng Borobudur Marathon ini dengan sukses ya.
Kita mampu menggelorakan Borobudur Marathon.
Dan antusiasme masyarakat cukup banyak.
Sebenarnya yang mendaftar itu lebih dari 20.000, Bang, ya.
Tapi kita membatasi sekitar 10 ribuan.
Artinya pertama, cuaca mendukung.
Kemudian yang kedua, persiapan pelari juga.
Seiring dengan dari tahun ke tahun.
Paparan tentang persiapan untuk berlari jarak jauh sudah semakin baik.
Kemudian paparan informasi tentang pola hidup sehat juga meluas.
Saya pikir persiapan peserta Borobudur Marathon juga dari tahun ke tahun akan lebih baik.
Jadi presiden penghentian pada tahun lalu itu hanya terjadi sekali.
Selain itu, setelah sukses membina UMKM Magelang dan sekitarnya melalui Bank Jateng Pawone,
Pada perhelatan Bormar di tahun-tahun sebelumnya, tahun
bank jateng akan memperluas umkm yang dilibatkan dan mengadakan program akselerasi
Dan mengadakan program akselerasi bagi para pelaku sektor usaha lainnya.
Sehingga Bank Jateng Borobudur Marathon 2024 akan memberikan dampak ekonomi yang lebih besar.
Bagi masyarakat Magelang dan Jawa Tengah.